Sudah satu tahun.
Rendisa Fataneta mengurus ketiga anaknya tanpa kehadiran seorang istri.
Sebagai orang tua tunggal, Randy harus mengambil peran ganda sebagai ayah dan ibu dalam merawat anak-anaknya.
Biasanya mereka mencoba untuk take care semuanya.
Jadi mulai dari menyiapkan kebutuhan untuk anak-anak sekolah.
Kemudian juga makan bersama sama dengan anak-anak, kasih sayang.
Jadi itu yang saya coba untuk menggantikan perannya.
Yaitu dengan selalu ada.
Untuk mereka dari sehari-hari mereka.
Yang biasanya itu diisi sama ibu dan ini diisi oleh seorang ayah.
Di tengah kesibukannya bekerja,
Pria berusia 32 tahun ini mengaku sempat mengalami kesulitan.
Untuk membagi waktu antara bekerja dengan meluangkan waktu bersama ketiga buah hatinya.
Yakni Mendy, Mika, dan Manta.
Manajemen waktu dan menentukan.
Prioritas menjadi kunci bagi Randy untuk tetap dekat dengan anak-anaknya.
Seperti meluangkan waktu untuk makan siang bersama anak di jam istirahat kantor.
Udah hafal belum?
Cerita berbeda datang dari Alpieza Syam.
Pria yang akrab disapa Piza ini menjadi salah satu ayah inspiratif.
Yang memiliki anak berkebutuhan khusus.
Sejak berusia 2 hari, Kemal Muhammad Rizky Avicena, buah hatinya,
Sejak Kemal berusia 6 minggu,
Bisa rutin membawa buah hatinya terapi.
Untuk menstimulus sensor motorik hingga intelektualnya.
Perpustakaan dan Informasi.
Universitas Yarsi tahun.
Kini, Kemal yang telah berusia

Bahkan Kemal bisa mengenyam pendidikan.
Di salah satu universitas swasta di Jakarta layaknya anak normal.
Suka nggak suka, mau nggak mau sebagai orang tua.
Ini adalah amanah.
Amanah untuk merawat.
Kemudian membesarkan, mendidik, dan yang lain sebagainya.
Dan udah nggak boleh lagi milih-milih.
Apakah anak ini anak berkebutuhan khusus?
Atau anak ini adalah anak yang super dan yang lain sebagainya.
Ya apa pun itu.
itu dikasih oleh tuhan
Oleh Tuhan ya. Psikolog anak dan keluarga Rahajeng Ika menyebut peran ayah yang terlibat langsung.
Dalam membesarkan anak-anaknya dapat memberikan dampak positif untuk kesehatan mental serta.
Cara berpikir anak saat mereka besar nanti. Kedekatan antara ayah dan anak harus dibangun.
Sejak buah hati belum dilahirkan hingga 3 tahun perkembangan awal mereka.
Anak-anak yang dekat dengan figur ayah biasanya akan lebih kreatif, lebih bertanggung jawab, dan
Lebih berani dalam melakukan banyak hal. Jadi dia lebih semangat untuk ngelakuin hal-hal yang aktif.
Gitu loh, Mbak. Beda dengan kalau hanya dekat dengan figur ibu. Karena kan ayah biasanya identik dengan
Pergi keluar mencari nafkah gitu ya, jadi gerak, mikir. Rahajeng Ika menambahkan, Ayah akan menjadi contoh.
Langsung untuk seorang anak.
Bilang terima kasih Papa yang sudah membesarkan aku hingga kini. Selamat Hari.
Semoga Papa.
Amin. Amin. Kiss Papa gimana?
Mentari Detanzil, Dwi Prasetyo, Jakarta.